Mah, temenin aku kasih makan merpati yuk.
Ya udah temenin Rena aja sana.
Kasih makan merpati.
Mas Al kenapa sih dari tadi?
Tadi nyuruh aku ke kamar.
Terus nyuruh aku bikin wedang jahe.
Sekarang nyuruh aku kasih makan merpati.
Kamu gak marah?
Gak apa-apa asalkan gak banyak gerak.
Anterin mama ya.
Gue harus bicara sekarang.
Jesse.
Jessy Om Irfan.
Bukannya dia di OC?
Tapi udah balik, Mas.
Udah balik dari Aussie dia?
Saya nelfon aku pakai handphone yang Irfan.
Dia bilang dia mau ketemu sama aku.
Tapi karena aku lagi bed rest.
Aku ajak dia ke sini.
Boleh?
Ya, boleh, boleh.
sekalian saya juga mau ketemu sama sepuluh kakaknya

Kak, gak mungkin dong ini aku pakai heels, ini gimana jalannya?
Kakak aja udah susah jalannya.
Pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan.
Udah cepetan ayo. Oke.
Kamu tuh gak manja banget ya. Iya, hebat.
Hebat, yuk. Pelan-pelan, pelan-pelan.
Yuk, oke.
Kita udah sampai.
Kita udah sampai.
Kak, aku tahu sih.
Aku emang lagi sedih, aku lagi bete.
Tapi kan aku juga gak mau loncat.
Ya kali kakak suruh kamu loncat.
Udah gak waras dong.
Gak mungkin lah.
Kak, yaudah deh, yuk. Ayo, ayo kita pulang aja.
Aku udah bete banget nih, Kak. Mau ngapain?
Kita ke sini supaya perasaan kamu.
Belum dengar penjelasan mau pulang aja, gimana sih?
Dengerin dulu, tanya dulu.
Ngapain gitu kan enak.
Ya udah, terus kita mau ngapain?
Tujuan kakak-kakak datang ke sini?
Kamu tau ngapain?
Meluapkan semua perasaan.
Kesel, marah, kecewa.
Terus kamu ngungkapin perasaan kamu.
Kamu lagi kesel.
Kamu lagi bete.
Bareng-bareng ya.
Satu, dua, tiga.
Kok kayak ada yang teriak sih?
Kamu denger gak?
Kayak dari bawah deh.
Ini dari bawah nih pasti.
Kakak harus turun, fix.
Gimana caranya mau turun ke bawah?
Sekarang kamu mikir.
Kalau orang butuh bantuan.
Kakak gak turun, kasihan.
Kakak harus turun.
Ada di mobil, kakak ambil dulu.
Aman, aman. Bentar ya. Udah, kamu tunggu.
berita terkini di kabupaten random
Udah makannya kok dikit banget sih.
Udah saya nggak nafsu makan.
Kepikiran masalah kerjaan.
Gak boleh gitu dong, kamu harus tetap makan yang banyak.
Gua rasa gue perlu bicara dengan mama.
Tapi ada Andin.
Sebaiknya Andin gak denger.
Ntar makan lagi yuk.
Kamu kenapa gak istirahat?
Kamu dari tadi mondar mandir mondar mandir.
Meskipun pakai kursi roda itu tetap capek.
istirahat sama di kamar
Aku nemenin kamu hari ini.
Tapi harus lebih banyak istirahat.
Aku juga dari tadi duduk doang.
Mas, aku gak ke mana-mana.
Aduh, harus gimana ya biar gue bisa bicara sama mama?
Saya pengen.
Gitu deh.
Kamu.

Mau?
Ya, Mbak Andin.
Oh iya ya sebentar.

Bukan kamu yang bikin.
Nanti kamu marah-marah sama aku.
Gak bisa diem.

Papa, Papa udah pulang.
masal kenapa sih dari tadi
Sayang. Ma.
tadi aku ngapain

yaudah temenin aja sana
Kasih makan merpati.
Mas Al kenapa sih dari tadi?
Tadi nyuruh aku ke kamar.
Terus nyuruh aku bikin wedang jahe.
Sekarang nyuruh aku kasih makan merpati.
Kamu gak marah?
Gak apa-apa asalkan gak banyak gerak.
Gue harus bicara sekarang.